Dari jalan tol Jakarta Cikampek, terus sempat mampir sebentar di Kabupaten Purwakarta. Sekarang saya
Akan melanjutkan perjalanan menelusuri jalur Pantura. Tapi kali ini saya tidak akan menggunakan
Jalan tol Cipali ataupun Cikopo Palimanan, melainkan memilih untuk menggunakan jalur
Pantura Lama. Kita akan lihat seperti apa sih kondisi jalannya sekarang, suasananya juga.
Bagaimana ya sambil nostalgia lah, mengingat titik-titik macet mana aja sih yang dulu.
Pernah terjadi di sepanjang jalur Pantura. So, ikutin perjalanan kita menuju ke arah Kota Cirebon.
Sebelum diresmikannya Jalan Tol Cipali yang membentang sepanjang 116 km dari Cikopo
Purwakarta hingga Palimanan Cirebon, Jawa Barat, Jalan Pantura menjadi jalur favorit.
Para pemudik yang akan menuju wilayah Indramayu, Cirebon, hingga Jawa Tengah.
Kini, jalur Pantura masih tetap bisa digunakan sebagai rute alternatif selain menggunakan jalan.
Tol. Hanya saja, para pengendara harus terlebih dahulu mengenali kondisi jalan dan juga titik.
Rawan kemacetan di jalur ini. Simpang Jomin Cikampek, Pasar Sukamandi, Pamanukan, Patrol.
Indramayu, Jatibarang hingga Palimanan dikenal sebagai titik kepadatan lalu lintas yang
Biasanya terjadi di jalur Pantura kala mudik Lebaran.

Jomin, Cikampek, Jawa Barat. Buat Anda yang punya pengalaman mudik ke arah Cirebon
Ataupun Jawa Tengah pasti sudah kenal betul dengan titik Simpang Jomin ini yang sering kali macet.
Ya bagaimana tidak, kendaraan dari arah Tol Cikampek dan Bandung bertemu dengan kendaraan dari arah
Pantura Karawang, serta kendaraan dari arah Cirebon menuju ke Jakarta di titik yang sama. Kebayang
Nggak sih semrawutnya kayak gimana? Nah, apalagi buat Anda yang suka lewat jalur ini sebelum diresmikannya.
tol cipali pada tahun dua ribu lima belas lalu pasti bisa menemukan jalan yang lebih menarik dari jawa barat
Pasti udah kebayang banget ketika mau mudik lewat jalur ini, waduh, padat banget gitu ya. Nah, ini
Juga membuat kita sebagai media bernostalgia karena pernah menjadikan titik Simpang Jomin.
Ini sebagai salah satu titik utama untuk memberikan laporan situasi lalu lintas kepada
Para pemudik yang akan melakukan perjalanan pulang ke kampung halaman ke arah Cirebon ataupun
Ke arah Jawa Tengah. Setelah meninjau kondisi Simpang Jomin, kami melanjutkan perjalanan di
Jalur Pantura. Ada sejumlah proyek pengerjaan jalan yang tengah digarap di beberapa titik di
Jalur ini. Mulai dari penambalan jalan, pengecoran, hingga revitalisasi jembatan bagi kendaraan.
Seperti yang ada di kawasan Patok Besi Subang. Di kawasan Patok Besi ini ada rekayasa lalu lintas.
Yang mengharuskan kendaraan dari arah Simpang Jomin berbagi badan jalan dengan kendaraan dari
Arah Cirebon lantaran proses revitalisasi jembatan.
Beranjak ke titik rawan macet selanjutnya, kawasan Pasar Sukamandi Subang juga patut
Diwaspadai. Menjelang Lebaran tiba, ada potensi kemacetan di kawasan ini akibat aktivitas.
Warga di pasar dan mobilitas di kawasan tersebut. Kalau kita menggunakan jalur Pantura lama, sekarang
Kondisinya kayak gini nih, bisa jalan lancar karena jalanan di sini sepi. Mayoritas orang-orang yang
Dari arah Jakarta untuk menuju ke arah ke Cirebon atau ke Jawa Tengah, lebih
Memilih menggunakan jalan tol Cikopo Palimanan ataupun Cipali. Nah, di sini juga suasananya saat ini.
Mulus lah. Tapi setidaknya sudah lebih enak ataupun lebih nyaman. Cuma nih, kalau kita lewat Pantura juga,
Kita masih bisa nemuin beberapa tempat-tempat istirahat mulai dari warung-warung kecil sampai beberapa rumah makan yang mungkin dulu.
Pernah berjaya pada saat jalur Pantura masih menjadi jalur utama para pemudik untuk menuju ke arah Cirebon.
Ataupun Jawa Tengah. Dan ini adalah salah satu tempat istirahat sekaligus rumah makan yang
Saat ini bisa dilihat kondisinya seperti apa. Sudah tutup, terbengkalai, dan tidak ada lagi aktivitas yang terjadi.
Jadi di tempat istirahat yang ada di jalur Pantura ini.
Padahal kalau dilihat dari namanya,
Mungkin beberapa dari Anda yang dulu pernah mudik melintasi jalur Pantura.
Khususnya di kawasan Patrol Indramayu ini.
Pasti kenal dengan tempat ini.
Karena tempat ini punya halaman yang luas.
Langsung menghadap ke laut dan punya pemandangan yang juga cukup bagus.
Tapi sekarang hampir sama dengan beberapa tempat istirahat.
Ataupun rumah-rumah makan yang tadi sudah kita lewati di jalur Pantura.
Padahal tempat ini dulu pernah berjaya belasan tahun lalu.
Sebelum adanya tol Cipali yang menghubungkan antara Cikopo.
Dan juga Palimanan sepanjang 116 km.
Hanya tinggal kenangan ya sekarang.
Sepenggal cerita dari pantai utara ini mengingatkan kita.
Bahwa jalur Pantura masih ada.
Meski kini kondisinya nyaris terlupa.
Beragam tempat yang pernah berjaya.
Kini sepi, bahkan tutup tak terjaga.
Namun, jalur ini.
Tetap menyimpan cerita dan nostalgia bagi siapa saja yang melintasinya. Tim Liputan CNN Indonesia, Pantura,